Kenapa paman bisa menguasai jurus-jurus yang kau pelajari dengan sulit?
Terima kasih banyak, Raden.
Maaf, Paman sudah merepotkanmu.
Semoga kau cepat pulih.
Ada apa, Raden?
Sekarang kanuraganku sudah musnah, Paman.
Aku sudah bukan lagi bocah sakit.
Ilmu kanuraganmu musnah.
Yang terjadi? Nanti.
Kau makan.
Itu. Semoga.
Cepat pulih. Kalau kau sudah pulih.
Kau harus membalaskan dendam.
Kepada para warga itu. Dan kau
Harus membantuku mendapatkan.
Kanuraganku kembali.
Kau
kalau kau sudah pulih
kalau kau sudah pulih kau harus pulih
jangan lakukanlah apa yang terjadi
Aku
Thank you.
kau akan percaya pada jangan lakukan
Apa yang hendak dilakukan oleh Raden Kian Santang dengan ranting itu? Apa yang merasukimu?
Kian Santang. Senjata.

Jangan meremehkan senjata apa pun, Paman.
Sebab kekuatan senjata.
Bukan terletak pada senjata itu sendiri.
Siapa yang
Ah, hentikan omong kosongmu.
Ranting itu bisa melukaiku.
Aku
Jaga Dewa Batara.
Kanda, Kanda tolong aku, Kanda.
Kakanda, cepat tolong.
Rai Kentring Manik, kasihan dia.
Ayahanda, tolong biar aku yang membantu.
Wah.
Bangunlah, Paman. Paman.
bunda bangun nih bunda
Kamu tidak apa-apa.
Aku baik-baik saja, Kakanda.
Kita pergi dari sini. Baik, Kakang.
Mari.
Kian Santang tidak bisa mengalahkan Patiraga.
Dia itu masih bocah.
Tapi pengalamannya belum seberapa.
Biarkan saja dia mati oleh Patiraga.
Aku
Aku
baiklah ya hanu
Aku akan menang.

Kenapa paman bisa menguasai jurus-jurus yang kau pelajari dengan
Aku akan menghancurkan istana Pajajaran ini.
Paman Patiraga semakin membabi buta.
Aku harus bisa mengalahkan.

Sebelum istana ini semakin hancur.
kau harus bisa mengalahkannya
Hanya ada satu jurus yang tersisa.
Walaupun aku belum terlalu menguasainya.
Hanya itu satu-satunya harapanku.
Aku harus mencobanya.

Bismillahirrahmanirrahim.
Tawakkaltu 'ala Allah. La.